Balon biru kita juga akan happy.
Dia akan tumbuh dengan sehat.
Masalah Elsa sama Ricky itu urusan saya.
Tapi dia tidak mau dengarkan saya.
Pihak polisi sudah menetapkan Ricky.
Sebagai daftar pencarian orang.
Memang gak mungkin kalau Ricky.
Akan muncul dalam kondisi seperti ini.

saya akan mencari dia
Untuk terus hubungin Ricky, Pak.
Ya, siapa tahu.
Ricky masih datang.
Tolong kabarin saya setelah itu, Pak.
Melindungi seorang pembunuh.
Saya akan bantu Pak Randy.
Memang Ricky itu keponakan saya.
Tapi kalau dia sudah melanggar hukum.
Dan melindungi seorang pembunuh.
Saya tidak bisa tinggal diam.
Terima kasih, Pak.
Oh ya, Pak.
Saya boleh minta.
Nomor teman teman sesama model.
Yang dekat dengan Ricky.
saya akan bantu pak randy
untuk mencari ricky
Saya mau coba tanya ke mereka.
Nanti saya akan kirim ke nomor Pak Randy.
Dan saya juga akan sebarkan informasi ini.
Ke teman-teman sesama model lainnya.
Terima kasih banyak, Pak.
Sama-sama, Pak Randy.
saya mau pergi
saya mau pergi
Terima kasih.
Baik.
Kamu udah benar-benar menghancurkan diri kamu sendiri, Ricky.
Dengan melindungi Elsa seperti ini.
Om bener-bener gak bisa lindungin kamu lagi, Rik.
Bisa minta rekaman CCTV di perbatasan-perbatasan.
Siapa tahu menangkap keberadaan mobil buronan kami.
Ricky dan Elsa.
Ini saya sedang mencari rekaman CCTV.
Untuk Bapak lihat.
CCTV di tiap-tiap perbatasan.
Apakah berfungsi dengan baik, Pak?
Kalau memang buronan melintasi perbatasan.
Pasti akan terekam CCTV dengan jelas.
But
bisa mencari koneksi
bisa mencari koneksi
Halo?
Selamat siang.
Dengan siapa ini?
Ya, siang, Pak.
Ini dari Bank ACB, Pak.
Sesuai permintaan Pak Ginanjar.
Untuk memantau pergerakan transaksi perbankan.
Milik saudara Ricky Alexander dan Elsa Andindita.
Saya mau melapor, Pak.
Laporan tentang apa, Pak?
Kami baru saja mengidentifikasi transaksi kartu.
Di salah satu lokasi ATM kami, Pak.
Dari sebuah komplek pertokoan.
Nasabah melakukan tarik tunai sekitar pukul 11 siang ini, Pak.
Tepatnya ATM itu di daerah mana ya?
Di daerah Sukabumi, Pak.
Kelihatannya mungkin dari komplek pertokoan kecil, Pak.
Nama kompleknya Anugerah Indah.
Terima kasih atas informasinya.
Sama-sama, Pak. Selamat siang.
Ini dari pihak Bank AJB.
Bahwa ada transaksi kartu Rizky di sebuah ATM.
Yang letaknya di komplek pertokoan.
Di daerah Sukabumi.
Nama pertokoannya Anugerah Indah.
Kita berangkat sekarang.
Pak, kita tinggal dulu, Pak.
Tunggu sebentar.
Kamu mau ngapain?
Uya mau minta restu.
Bawa pulang 500 juta.
Kamu mau ngepet ya, ya, ya?
Jangan kayak gitu ya.
Ngepet itu dosa ya.
Udah gitu nanti kamu makin jelek.
kayak gitu ya
Siapa yang mau ngepet?
Mau ikut sayembara.
Uya yakin pasti bisa.
Bakal Uya persembahkan.
Siapa yang jagain?
Siapa yang jagain?
Nanti habis itu kamu ikut sayembara.
Terus habis itu gagal.
Balik ke sini bilang ke Mas Alnya gimana? Hah? Mau dipecat? Lagi gak usah aneh-aneh, kamu pegang duit.
Aja kamu tremor, gimana mau pegang 500 juta? Stroke kamu yang ada. Ah, elah.
Ambil pot dari tanah liat, itu pot ditanamnya kembang selasi. Hah, lihat.
Hati mau nangkep penjahat, tapi ayang Kiki nggak ngasih. Aduh, mana dandan udah.
Kotor begini, mubazir yang Kiki. Nggak payah, nggak payah.
Kacamata hitam, jaket hitam. Tinggal kasih minyak urut sih saja.
Buat siapa? Buat kamu. Kamu makan ya. Ini coklat semua isinya, kamu habisin. Kok banyak banget?
Kamu bikin aku gendut ya? Kamu bikin aku kayak bola ya? Biar kamu bisa ngeliat perempuan lain ya, yang kurus ya?
Apaan sih? Itu banyak banget, Mas.
Sengaja mau bikin aku gendut. Siapa yang mau bikin kamu gendut? Kamu. Saya bawain kamu ini.
Itu supaya kamu jadi happy, kenapa kamu jadi salahin saya? Saya mana tahu, orang saya baca di artikel. Kalau.
Mau nyalain, salahin tuh penulisnya. Ya udah, gak usah marah-marah. Ya gimana? Iya tahu. Tahu apa? Iya, emang coklat.
Emang buat naikin mood. Sini. Ya udah, jadi bener saya salah apa enggak nih? Enggak. Sini, aku yang salah.
Perlu saya tuntut nggak orangnya? Gak usah, tuntut aku aja yang sayang sama kamu.
Ya.
Kata dokter, kalau kamu happy, balon biru kita juga akan happy.
Dia akan tumbuh dengan sehat.
Masalah Elsa sama Ricky itu urusan.
Udah habis. Makasih ya.
Saya senang lihat kamu senang.
Nanti kalau saya ketemu sama penulisnya artikel itu.
Apa sih Mas, udah gak usah.
Saya ikut ke sana.
Sebentar lagi saya meluncur.
Ada apa, Mas?
Pihak polisi bilang Ricky terlacak.
Dia ada di sekitar daerah Sukabumi.
Katanya dia melakukan tarik tunai di sana.
Kemungkinan belum jauh dari situ.
Saya berangkat dulu ya, kamu istirahat di sini ya.
Ya Allah, apalagi ini.
Tender yang udah aku bela-belain.
Udah deal, harus dibatalin sepihak hanya.
Karena masalah Elsa.
Ini udah bener-bener kelewatan.
Dari kantor polisi Praja 5.
Anda sudah dapat informasi soal Ricky?
Saya ke sana sekarang.
terima kasih buat informasinya
Siapa ini habis bikin sarapan dapur sampai kayak gini bentukannya.
Kok sampai amburadul gini?
Selai di mana, piring di mana?
Nambah-nambahin kerjaan Kiki deh ini.
Loh, kok berantakan gitu?
Oh. Sini, Mbak.
Pasti Mas Al ini yang bikin berantakan. Maafin ya, Ki.
Gak apa-apa.
Soalnya mas Al yang bikinin aku roti, bikinin aku susu, jadi dia yang bikin berantakan.
Kalau Mas Al ternyata bikin sarapan buat Mbak Andin mah gak apa-apa kalau kayak gitu.
Kiki jadi pengen dan nanti kalau Kiki udah nikah terus Kiki pengen dimasakin juga makanan dari suami Kiki.
Tapi dapurnya harus bersih, masa berantakan kayak gini kan jadi nambah-nambah kerjaan Kiki, Mbak. Ya.
Tahu tuh Mas juga kenapa jadi sering-sering banget bikin kayak beginian. Katanya biar bikin aku happy.
Kiki sampai tadi tuh dihadang-hadang lomba sama wartawan. Kan Kiki takut kalau wajah Kiki nanti jadi terkenal.
Tenang aja, wartawannya udah di handle kok sama Mas Al.
Sekarang kita tinggal tunggu titik terangnya aja.
Semoga aja semuanya berjalan dengan lancar ya, Mbak.
Oh, udah pasti dong, Mbak. Kan ini semua juga demi kebaikan dan keadilannya Mas Roy.
Jadi Kiki berdoa semuanya lancar, terus warga Pondok Pelita terutama keluarga kita bisa ayem tentrem damai dan sejahtera selama-lamanya.
Amin amin amin. Yaudah beresin dulu gitu.
Yaudah, Kiki ambil pelan dulu ya.